Beberapa hari lalu, Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri menemukan beberapa pekerja asing yang menyalahi aturan keimigrasian.
Sebenarnya bagaimana pengawasan izin atas orang-orang tersebut?
Kita sudah bersama saat ini Menteri Tenaga Kerja, sudah ada Hanif Dahiri.
Pak Hanif, halo, selamat sore.
Halo, selamat sore Mbak Hera.
Ya, Pak Hanif, ini menarik sekali bahwa ternyata data terakhir resmi yang disebutkan ada 21 ribu tenaga kerja khusus Tiongkok.
Karena ini ramai Pak, dibahas juga di publik.
Namun sebenarnya apa yang terjadi seiring semakin maraknya isu tenaga kerja ataupun serbuan tenaga kerja asing terutama yang berasal dari Tiongkok?
Benar atau tidak menurut Anda?
Pertama, saya minta jangan digunakan istilah-istilah yang bombastis.
Drastis lah, seperti serbuan, serangan, dikepung, dan lain sebagainya.
Karena itu tidak mencerminkan fakta sebenarnya dari penggunaan tenaga kerja asing di Indonesia, termasuk tenaga kerja asing dari Tiongkok.
Angka pekerja asing di Indonesia yang tadi sudah ditampilkan sekitar 74 ribu dari berbagai negara.
Itu merupakan angka yang sangat kecil jika dibandingkan dengan TKA yang ada di negara-negara lain maupun TKI kita di negara-negara lain.
Demikian pula tenaga kerja.
Asing yang berasal dari Tiongkok yang berjumlah sekitar 21 ribuan itu juga masih sangat kecil jika dibandingkan tenaga kerja asal Tiongkok di negara-negara lain maupun tenaga kerja Indonesia yang berada di Tiongkok itu sendiri.
Nah, tetapi secara prinsip saya ingin mengatakan bahwa Indonesia ini kan terbuka. Jadi tenaga kerja asing boleh masuk dan bekerja di Indonesia sepanjang mereka memenuhi aturannya.
Nah, kalau nggak memenuhi aturannya tentu pemerintah akan bertindak tegas.
Namun kita minta agar isu ini jangan terlalu dibesar-besarkan.
Pak Hanif, saya juga mengapresiasi Anda beberapa kali juga, saya juga menyaksikan video Anda langsung melakukan penggerebekan di beberapa titik ataupun perusahaan dan mencatatkan ada TKA ilegal di sana.
Ribu tenaga kerja Tiongkok adalah yang legal, Pak.
Yang ilegal mungkin kita perlu juga Anda melakukan hal hal yang seperti tadi, melakukan langsung, meninjau langsung.
Tapi menurut Anda dengan angka 21 ribu tersebut itu sangat kontras dibandingkan dengan angka pengangguran kita. Data BPS terakhir menunjukkan masih 7,02 juta orang loh Pak.
Yang menganggur. Bagaimana Anda mengaitkan ataupun korelasi dua hal ini?
Nggak bisa begitu. Anda harus lihat dulu bahwa yang pertama, angka kemiskinan kita ini menurun dari sekitar 11,1% menjadi 10,8%.
Angka Gini rasio kita juga menurun atau ketimpangan sosial kita dari sekitar 0,41 menjadi 0,3.
angka pengangguran kita juga menurun dari sekitar enam delapan belas menjadi lima enam

Ini adalah angka pengangguran yang terendah di Republik ini sejak kita memasuki era reformasi.
Nah, jadi jangan dikontraskan soal tenaga kerja asing ini dengan masalah pengangguran.
Kenapa? Karena tenaga kerja asing ini sebagian juga merupakan konsekuensi dari meningkatnya investasi yang ada di Indonesia.
Yang tentu saja investasi itu juga memperbanyak lapangan kerja.
Ambil contoh misalnya investasi yang dari China.
Itu meningkat dari ranking 13 menjadi ranking 3.
Yang membuka kesempatan kerja mungkin hampir 1 juta gitu.
Nah, sementara tenaga kerja Cinanya yang masuk hanya sekitar
21 ribuan.
Jadi artinya kan mayoritas lapangan kerja yang kita munculkan atau kita create melalui skema investasi itu juga untuk rakyat kita sendiri, bukan untuk orang lain.
Apakah untuk posisi-posisi strategis misalnya harus diisi oleh orang-orang yang merupakan penyumbang investasi di tanah air?
Begini, yang Anda maksud posisi-posisi strategis itu apa?
Yang saya ingin tekankan adalah kalau yang menjadi isu adalah soal tenaga kerja kasar.
Itu nggak boleh. Dalam aturan ketenagakerjaan itu nggak boleh.
Tenaga kerja asing tidak boleh bekerja kasar.
Sehingga kalau kita menemukan ada tenaga kerja asing dari mana pun asalnya bekerja kasar, itu sudah pasti pelanggaran.
Dan kalau pelanggaran maka tidak usah diperdebatkan.
Kalau pemerintah kebetulan nggak tahu, laporkan kepada pemerintah dan pasti akan kita tindak sesuai dengan aturan yang ada.
Jadi tenaga kerja asing di Indonesia ini tidak bisa menduduki semua.
Jabatan.
Hanya jabatan-jabatan tertentu saja.
Yang sifatnya adalah skill dan profesional.
Pak Hanif, apa antisipasi yang akan Anda lakukan utamanya dengan keimigrasian?
Karena beberapa mereka memang masuk ke Indonesia dengan visa tertentu tapi akhirnya bekerja di Indonesia.
Apalagi langkah yang Anda lakukan bekerja sama dengan institusi terkait untuk memperketat aturan ini.
Sehingga isu-isu serbuan tenaga kerja asing ini bisa gugur dengan sendirinya dengan apa upaya yang sudah Anda lakukan?
terkait dengan soal penanganan tenaga kerja
Tenaga kerja asing ini saya ingin sampaikan bahwa yang pertama, pemerintah itu memiliki skema pengendalian yang jelas terhadap penggunaan tenaga kerja asing.
Jadi tenaga kerja asing yang masuk dan bekerja di Indonesia ini harus memenuhi sejumlah syarat tertentu.
Ada syarat pendidikan sesuai jabatan, ada syarat kompetensi, ada syarat wajib alih teknologi atau keahlian, harus bayar levy atau dana kompensasi 100 US dollar per bulan per orang, dan lain sebagainya.
nah jadi ini bagian dari skema pengendalian
Dari skema pengendalian dalam konteks perizinan mengenai penggunaan tenaga kerja asing.
Dari segi pengawasannya kita juga melakukan.
Baik itu yang dilakukan oleh imigrasi di checkpointnya maupun juga oleh Kementerian Ketenagakerjaan dan juga pemerintah daerah.
Di Kementerian Ketenagakerjaan sebagai contoh, kita punya mekanisme pengawasan yang sifatnya periodik.
Jadi ada atau tidak ada masalah, itu para pengguna kemudian kita cek, kita periksa apakah ada pelanggaran di sana, apakah sudah memenuhi ketentuan atau belum.
Kalau misalnya belum, kemudian ada pelanggaran.
Kita lihat level pelanggarannya.
Ada yang nanti kita bina, kemudian ada juga yang kemudian harus kita kenakan sanksi tertentu sesuai dengan aturannya.
Nah, terus kemudian kita juga punya pengawasan yang mekanisme pengawasan yang sifatnya responsif.
Ini berdasarkan laporan-laporan masyarakat.
Kalau ada masyarakat yang lapor, maka laporan-laporan itu terus kita benar.
Yang pasti laporan itu dicek oleh pemerintah dan pada saat laporannya nggak benar.
Ya sudah, tapi kalau laporannya benar maka ditindaklanjuti sesuai dengan ketentuan yang ada.
Jadi yang saya ingin katakan adalah skema pengendalian kita jelas.
Pemerintah juga terhadap isu tenaga kerja asing ini tidak membiarkan.
Kita tidak punya kepentingan terhadap tenaga kerja asing yang ilegal.
Nah, tapi kita juga minta tolong bahwa isu ini kemudian jangan dibesar-besarkan, jangan digoreng-goreng gitu.
Sehingga akhirnya membangkitkan sentimen-sentimen yang tidak positif bagi demokrasi kita secara keseluruhan dan juga persatuan kita.
Pak Hanif, tadi dari skema yang Anda sampaikan, kemudian dicek secara periodik itu sudah sangat ideal.
Tapi kita terbukti masih kecolongan. Anda bahkan langsung juga menemukan beberapa juga yang melanggar ataupun ilegal.
Sebentar, begini, Anda jangan bilang kecolongan.
Di semua negara, Mbak.
Oke, kendalanya
Kerja asing ilegal.
Itu pasti ada.
Di Amerika juga ada.
Di Eropa juga ada.
Jadi nggak bisa Anda menyebut itu.
Jadi dalam situasi di mana dunia ini semakin terintegrasi.
Aktif antar negara.
Itu pasti ada saja yang namanya ilegal.
Yang terpenting adalah sikap dari pemerintah.
Nah, sikap pemerintah kita ini jelas dan tegas.
Bahwa kalau ada yang melanggar, ada yang ilegal, itu pasti ditindak tegas.
Kan poinnya itu.
Kendalanya apa, Pak?
Mengapa kita masih juga kecolongan?
Atau belajar dari negara lain mengapa masih kecolongan imigran?
Apa jadi yang bisa dilakukan oleh pemerintah kita?
Utamanya untuk tahun depan.
Karena yang belakang kan sudah selesai.
Yang tahun depan apa yang akan kita lakukan? Enggak.
Saya tidak setuju misalnya dengan istilah kecolongan itu.
Jadi katakanlah misalnya begini.
Pada saat misalnya ada orang masuk menggunakan visa turis sebagai contoh.
Nah, ini yang terpenting kan adalah bagaimana ketika dia menggunakan visa turis.
Untuk dipakai untuk kepentingan lain selain turisme.
Tapi misalnya untuk bekerja.
Maka kemudian pemerintah melalui pengawasannya.
Dia bisa menemukan itu dan memberikan tindakan gitu.
Nah, ini maksud saya ini terjadi di semua negara.
Yang terpenting adalah bahwa pemerintahnya ini bersikap.
Pemerintah ini terus meningkatkan pengawasan.
Secara terkoordinasi termasuk dalam hal ini dengan imigrasi dan juga kepolisian.
Pak Hanif, apa yang menjadi kendala?
Mengapa masih saja terjadi di tiap-tiap negara termasuk juga di Indonesia penyelewengan visa seperti itu?
Menurut Anda mana yang harus segera benar-benar dibentengi?
Untuk suplai tenaga kerja dari asing masuk ke dalam negeri.
Kalau menurut saya sih yang terkunci adalah.
Pada pengawasannya ya.
Jadi pengawasannya dari berbagai sektor ini bisa terus-menerus diintensifkan.
Dan itu sudah, sedang, dan akan terus kita lakukan.
Misalnya kita punya tim pengawasan orang asing bersama dengan imigrasi.
Bersama dengan Kepolisian Republik Indonesia, pemerintah daerah, dan segala macam.
Nah, ini tentu tim ini akan terus bekerja untuk memastikan agar semua tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia ini benar-benar memenuhi aturan yang ada gitu.
Pak Hanif Dhakiri, Menteri Tenaga Kerja.
Republik Indonesia. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.